Kita ke informasi lain, Mahkamah Agung membatalkan vonis bebas.
Terhadap dua terdakwa polisi dalam perkara Kanjuruhan.
Yang sebelumnya divonis bebas oleh Pengadilan Negeri Surabaya.
Meski demikian, keluarga korban tragedi Kanjuruhan.
Mengaku belum puas dan masih kecewa.
Belum puas dan kecewa, itulah yang dirasakan keluarga korban tragedi Kanjuruhan.
Meski Mahkamah Agung membatalkan vonis bebas,
Terhadap dua terdakwa polisi dalam perkara Kanjuruhan.
Sebelumnya, kedua terdakwa divonis bebas oleh Pengadilan Negeri Surabaya.
Keluarga korban mengatakan hal itu masih tidak sebanding.
Keluarga menilai kematian para korban merupakan akibat kesengajaan para terdakwa.
Untuk itu, keluarga berharap penegak hukum juga menjerat mereka.
Dengan tambahan pasal 338 dan 340 KUHP.
Tentang kesengajaan menghilangkan nyawa orang lain.
Dengan direncanakan terlebih dahulu.
Dengan hilangnya 130 nyawa.
Masih belum ada apa-apanya.
Itu sama kalau aku menanggapi sih hukuman segitu.
Masih beratan
Ini loh, Mbak, beratan hukumannya maling.
Iya kan? Maling sapi aja bisa lebih dari itu, Mbak.
Nah, itu nanti 2 tahun atau 2 tahun setengah.
Dikurangi remisi, dikurangi kelakuan baik.
Jadi cuma berapa? Jadi
Keluarga itu masih sangat kecewa dengan itu.
Ya memang sudah ada perkembangan dari yang bebas dari 2 tahun gitu kan. Tapi
Tetap aja masih belum puas kita. Rekomendasi pertandingan
Dalam putusan kasasi, MA menjatuhkan vonis 2 tahun penjara.
Kepada mantan Kasat Samapta Polres Malang, AKP Bambang Sidik Ahmadi.
Dan 2 tahun 6 bulan penjara kepada ex-Kabag Ops Polres Malang,
Hingga Jumat, jaksa penuntut umum masih menunggu putusan resmi.
Untuk mengeksekusi.
Hukuman terhadap terdakwa.
Kemarin kami sudah mengerahkan jaksa penuntut umum.
Untuk datang ke pengadilan negeri setempat.
Dan menanyakan namun belum sampai rilis dari Mahkamah Agung.
Jadi kami harus menunggu sampai putusan itu betul-betul kami terima.
Dan kami akan melaksanakan kegiatan, melaksanakan eksekusi langsung.
Sesuai dengan pedoman Jaksa Agung nomor 24.
Bahwa itu harus dilaksanakan eksekusi begitu kita menerima salinan putusan tersebut.
Dalam tragedi Stadion Kanjuruhan 1 Oktober.

Meninggal dunia, ratusan orang juga mengalami luka.
Zata Marindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.